Setelah sehari status PPKM dinaikkan ke level 2.
Pemerintah kembali menurunkan status PPKM di DKI Jakarta menjadi level 1.
Hal tersebut diatur dalam Inmendagri nomor 35 tahun 2022 yang berlaku mulai 6 Juni 2022.
Baru sehari diterapkan, kini batasan-batasan aturan dalam PPKM level 2.
Tidak lagi berlaku di Jabodetabek.
Pemerintah sudah memperlakukan lagi PPKM level 2.
Perubahan aturan yang cepat ini terjadi di tengah naiknya kasus COVID-19.
Secara keseluruhan, kasus aktif COVID-19 di Indonesia mencapai lebih dari 17.300 kasus.
Pengamat kebijakan publik Trubus Rahardiansyah mengatakan.
Di tengah pertambahan kasus aktif COVID-19 ini,
Pemerintah seharusnya mengambil langkah lebih tegas.
Untuk kembali menyadarkan masyarakat bahwa bahaya corona masih mengintai.
Dengan demikian, masyarakat terpicu untuk tetap menaati protokol kesehatan.
Dan melakukan vaksinasi dosis lengkap.
Pemerintah harus melakukan langkah-langkah yang sifatnya itu khusus gitu, Mbak.
Karena ini menjelang libur Idul Adha, harusnya dari kemarin.
Gitu ya. Dari kemarin ini kan sudah terlambat, saya rasa.
Harusnya 2 minggu, seminggu lah ya, seminggu atau 2 minggu sebelumnya, 2 minggu sebelumnya.
Itu sudah ada istilahnya itu woro-woro atau peringatan-peringatan.